Guna menggenjot peningkatan produksi komoditas perkebunan,
Pemerintah melalui Kementerian Pertanian meluncurkan program Benih Unggul 500 Juta atau BUN 500.
Dalam siaran persnya, Kementerian Pertanian menyatakan akan menyediakan benih bermutu tanaman perkebunan.
Direktur Jenderal Perkebunan Kasdi Subagiono menyebut,
Keberadaan benih bermutu tanaman perkebunan sangat diperlukan untuk menunjang produktivitas.
Kualitas hasil, dan ketahanan terhadap penyakit.
Guna menyukseskan program BUN 500,
Ditjen Perkebunan telah menyediakan kawasan pengembangan tanaman perkebunan yang tersebar di berbagai provinsi.
Sementara itu, Kementerian Pertanian mencatat volume ekspor pertanian melonjak drastis dari 33,5 juta ton. Seluruh pengekspor sawit untuk mengurangi atau berhenti mengekspor sawit. Petani sawit di Indonesia mencapai 30 juta.
Pada 2013 menjadi 42,5 juta ton pada 2018.
Kepala Pusat Data dan Sistem Informasi Kementan Ketut Karyasa mengatakan.
Ekspor perkebunan memiliki peran yang cukup sentral.
Komoditas ekspor perkebunan yang berkontribusi besar adalah kelapa sawit, karet, dan kakao.